Kasus aktif COVID-19 di 43 dari 128 kabupaten dan kota di Jawa Bali meningkat.
Hal ini diungkap oleh Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Sekaligus Koordinator Pelaksanaan PPKM Jawa Bali.
Yakni Luhut Binsar Panjaitan.
Pemerintah meminta masyarakat untuk meningkatkan kewaspadaan.
Menjelang libur panjang perayaan Natal dan malam pergantian tahun baru.
Yang berpotensi menjadi momentum terjadinya gelombang ketiga COVID-19 di Indonesia.
Gelombang ketiga pandemi tersebut bisa terjadi.
Dari memulai memudarnya kedisiplinan masyarakat.
Untuk mematuhi protokol kesehatan yang ketat.
Satgas COVID-19 pun mencatat ada peningkatan kasus.
Sebanyak 33% di sejumlah daerah.
Dari total 128 kabupaten kota di Pulau Jawa Bali.
Saat ini terjadi peningkatan kasus aktif COVID-19.
Di 43 kabupaten kota selama 7 hari terakhir.
Kan juga terdapat tren kenaikan kasus di Jawa Bali.
Utamanya terjadi pada 43 kabupaten kota.
Dari 128 kabupaten kota atau 33,6%.
Dalam 7 hari terakhir ini, dalam 7 hari terakhir ini.
Kami akan segera mengumpulkan 43 kabupaten kota Jawa Bali tersebut.
Untuk segera mengidentifikasi dan melakukan intervensi.
Demi menahan tren kenaikan ini.
Dan di Jakarta Utara, Timur, Barat, Selatan,
Itu hampir semua trennya ada naik.
Jadi saya mohon kita semua hati-hati melihat ini.